Golput atau tidak memilih dalam pemilu menjadi salah satu catatan bagi penyelenggaraan pemilu.
Pada pemilu 2019 terdapat 34,75 juta orang atau 18,02% dari daftar pemilih tetap tidak menggunakan hak pilihnya.
Angka golput tersebut tercatat turun sebesar 40,69% dibanding golput tahun 2014 sebesar 58,61 juta orang atau sekitar 30,22% dari keseluruhan pemilih.
Meski berada di tren menurun, memilih untuk tidak memilih atau golput dinilai berbagai kalangan dapat menurunkan kualitas pemilu.
Nah, seperti apa ya pendapat generasi muda sebagai pemilih pemula dalam menghadapi pemilu 2024?
Saya memilih untuk golput. Alasannya dari segi pencalonan saja ada ambang batas 20% yang menghalangi potensi orang-orang yang sebenarnya bisa maju tapi terhalang oleh threshold tersebut.
Lalu dalam prosesnya, tentu untuk mencapai 20%, partai-partai harus beberapa bahkan kawin paksa mengorbankan ideologi dan idealisme mereka, sehingga menurut saya oligarki nanti yang menang.
Aku sih sebagai salah satu warga negara Indonesia yang aktif, aku sih pasti bakal nyoblos nanti.
Kenapa aku nyoblos? Karena ya itu kan hak aku ya, hak aku sebagai salah satu warga negara Indonesia gitu yang sudah berusia 17 tahun ke atas.
Dan aku punya hak untuk memberikan suara aku, dan aku juga memberikan kesempatan untuk baca pres yang nanti kepilih.
Siapa tahu mereka bisa merealisasikan aspirasi politik mereka yang sudah mereka gaungkan di kampanye-kampanye mereka.
Pada pemilu 2024 mendatang, 65% dari total calon pemilih tercatat berusia 17 sampai 39 tahun.
Oleh karena itu, untuk mencegah turunnya partisipasi pemilih tersebut, dibutuhkan isu yang menjadi perhatian utama anak muda.
Di usia-usia tersebut mereka banyak memberikan perhatian pada isu, misalnya isu kesehatan, isu perubahan iklim, kemudian juga isu korupsi.
Tingginya angka pemilih muda pada pemilu 2024 sebesar 60% dari total pemilih.
Membuat CNN Indonesia menghadirkan Nation Fest untuk mendekatkan anak muda pada isu politik terkini. Nation Fest merupakan

Beragam kegiatan menarik bakal disiapkan seperti Who Wants to be a Journalist, Vote on Location, hingga ikut serta diskusi interaktif on air political show dengan menghadirkan narasumber elit politik populer serta bintang tamu menarik lainnya.
Nantikan kehadiran Nation Fest di Gedung Purnomo Prawiro Universitas Indonesia, Rabu 30 Agustus 2023. Tim Liputan CNN Indonesia.